Keinformasi lainnya, Rizik Syihab tersangka kasus dugaan penghinaan lambang negara dijadwalkan akan menjalani pemeriksaan pertamanya di Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jabar Selasa.
Namun dari jadwal pemeriksaan pada pukul 9 pagi hingga siang ini belum juga hadir.
Belum ada konfirmasi dari pihak Rizik soal kehadirannya pada pemeriksaan pertama ini.
Pemeriksaan Rizik Syihab di Ditreskrim Polda Jawa Barat rencananya dilakukan Selasa pagi terkait penetapannya sebagai tersangka dalam kasus dugaan penghinaan lambang negara. Ya. Ih.
Rencananya pemeriksaan akan dilakukan pada pukul 9 pagi oleh penyidik dari Direktorat Reserse dan Kriminal Umum Polda Jabar.
Namun hingga pukul 10 Rizik Syihab beserta kuasa hukumnya belum juga datang.
Meski beredar informasi Rizik tidak akan hadir, pihak kepolisian belum menerima surat pemberitahuan.
Baik dari Rizik Syihab maupun kuasa hukumnya.
Apabila dalam pemeriksaan pertama ini Rizik Syihab tidak hadir, maka penyidik dari Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jabar akan mengirimkan surat panggilan kedua yang rencananya dikirim Rabu besok.
Untuk mengetahui informasi terkini kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Revita Rani di Mapolda Jawa Barat.
Selamat siang Revita, Rizik batal hadir hari ini.
Apa yang disampaikan oleh pihak pengacara?
Baik, selamat siang.
Punca, memang pemanggilan pertama Rizik Sihab sebagai tersangka atas kasus dugaan penghinaan Pancasila dan pencemaran nama baik Presiden pertama Indonesia Soekarno-Hatta dijadwalkan hari ini pada pukul 9 pagi tadi.
Namun hingga saat ini sekitar pukul 11 masih belum ada tanda-tanda kedatangan pihak Rizik Sihab maupun dari pihak pengacara.
Sebelumnya Punca, penetapan.
Status tersangka Rizieq Shihab ini ditetapkan pada setelah tiga kali gelar perkara pada 30 Januari lalu dengan beberapa bukti, di antaranya yaitu video rekaman ceramah dari Rizieq Shihab yang diduga memiliki unsur penghinaan terhadap Pancasila.
Kemudian juga telah dikumpulkan beberapa saksi dan dikumpulkan keterangan termasuk 5 saksi ahli, yakni ahli bahasa, ahli filsafat, juga ahli pidana.
kemudian juga telah dikumpulkan beberapa saksi dan dikumpulkan keterangan termasuk lima saksi yang diduga memiliki unsur penghinaan terhadap pancasila

Memang dinyatakan bersalah, Rizieq Shihab akan dikenakan pasal 154 A KUHP dan 320 A KUHP dengan ancaman penjara 4 tahun penjara dan 9 bulan penjara. Punca. Baik, terima kasih Revita Rani langsung dari Bandung, Jawa Barat.